Salah satu bentuk kuis online yang digemari para pengguna media sosial adalah giveaway berupa produk hingga voucher dan barang senilai jutaan rupiah.
Syarat untuk mendapatkan hadiah beragam. Para calon pemenang diminta meramaikan kolom komentar, mention teman terdekat, posting ulang, hingga mengikuti akun-akun brand penyelenggara kuis di media sosial.
Tujuannya untuk meningkatkan interaksi antara pemilik brand dengan konsumen.
Namun ternyata tidak mudah mendapatkan hadiah tersebut.
Ini dialami oleh Kiki Agustina yang mengaku sudah sering mengikuti kuis online tapi belum juga berhasil.
Banyak sih, Mbak Sisi, aku ikut kayak giveaway giveaway gitu.
Cuma aku belum pernah menang kebetulan gitu.
Jadi kayak misalnya kayak kebanyakan kayak clothing-clothing yang ada di Instagram tuh misalnya kayak, karena kebanyakan kayak yang menang aku suka klik gitu kan profile Instagramnya.
Tapi emang benar itu real account mereka.
Tapi maksudnya kita sampai mikir,
Gimana sih cara menang buat giveaway gitu?
Kayak mereka milihnya tuh atas dasar apa?
Kayak kita udah nge-like postingan ini, ikutin rules-nya.
Sulitnya mendapatkan hadiah dari kuis online justru menjadi tantangan bagi sejumlah orang.
Mereka bergabung dalam sebuah grup dan bertukar cara untuk memenangkan kuis online.
Salah satunya Muhammad Sobirin atau Biin yang dalam setahun berhasil mendapatkan 3 telepon genggam dan 2 sepeda motor dari beberapa kuis online. Ini waktunya untuk berbagi. Dengan karakter dan petualangan. Tunjukin siapa diri lo yang sebenarnya. Scoopy.
Itu dari kemarin Honda, terus dari dapat Scoopy juga dari Joyday es krim.
Terus ada Nmax dari ulang tahun JNT.
Terus ada iPhone 11, iPhone 11 dari Indosat M3. Banyak ya.
Terus ada iPhone Pro Max, banyak.
Bin dan teman-temannya dijuluki Quiz Hunter.
Kelompok ini biasanya menjaga arus informasi undian berhadiah di antara mereka.
Sehingga pemenang kuis biasanya dari mereka.
Sebagian pemilik brand mengeluhkan kehadiran para quiz hunter ini karena dinilai menghambat perluasan pemasaran produk.
Alhasil, pemilik brand memperketat syarat mengikuti kuis untuk mengurangi peluang kuis hunter.
Jadi salah satu ininya kebijakan dari kita dalam satu bulan kan kita 4 kali giveaway.
Itu namanya harus beda semua, Mbak.
Dan biasanya mereka semua untuk menghindarkan itu lagi, mereka sudah harus terdaftar di aplikasi Tamasia misalkan.
Sebagai brand awareness iya.
Tapi balik lagi, customer itu saya selalu yakin customer itu akan balik dengan kualitas produk dan service yang kita kasih.
Jadi bukan sekedar dikasih giveaway 100 ribu, kemudian mereka akan jadi customer loyal kita.
Tapi sekedar brand awareness iya.
Menurut pengamat media sosial Enda Nasution, kuis online akan terus dipakai pemilik brand.
Walaupun dibarengi pertumbuhan jumlah kuis hunter.
Saya pikir sih masih akan tetap ada ya.
Karena tadi ini cara mudah.
Bisa dibilang gitu. Orang dari sisi promosinya mudah, dari sisi orang yang mengikuti juga mudah.
Akan ada banyak variasi ya.
Ada yang kontes, ada yang hanya sekedar kontes ngasih komen, ada yang kontes tagging, ada yang kontes submit foto, submit video.
Ada banyak variasi.
Tapi keikutsertaan itu atau partisipasi itu kan memang diharapkan dari sebuah komunikasi ya.
Jadi nggak cuma sekedar pasif aja.
Jadi kalau menurut saya sih akan terus ada.
Dan iming-iming hadiah itu kan paling efektif sebenarnya ya.
karena kita bisa menghasilkan banyak konten
Punya harapan untuk dapat sesuatu, bukan cuma terima apa, cuma dapat informasi aja gitu.
Menurut Enda, hingga kini penggunaan kuis online untuk meningkatkan brand awareness dinilai paling efektif.
Karena pemilik brand dan calon konsumen saling menerima keuntungan. Noras Pasya, Hadi Ahdiana,